Untuk mengetahui perkembangan terkini terkait pencarian korban dan puing pesawat Sriwijaya Air SJ180.
Kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Reza Ramadan.
Yang saat ini berada di Pelabuhan JICT Tanjung Priok.
Reza, hingga malam hari ini bagaimana perkembangan terkini di sana, Reza?
Ya, perkembangan terkini, Yuda, saat ini baru saja sandar beberapa menit yang lalu.
KRI Cucur, di mana ini merupakan kapal yang menjadi bagian dari SAR gabungan.
Yang melakukan proses pencarian pesawat Sriwijaya SJ satu ratus dua.
Dan tadi di tayangan sebelumnya mungkin Anda tadi menjelaskan ada beberapa bongkahan puing kapal yang sudah ditemukan.
Maka kapal ini juga membawa bongkahan kapal, mungkin jika dilihat di belakang saya.
Yuda, di belakang saya ini adalah bongkahan kapal yang diduga adalah mesin turbin.
Sriwijaya yang hilang kontak di sekitar Kepulauan Seribu.
Maka dengan temuan baru ini, total jika mengacu dari wawancara dengan Kepala Basarnas Marsdia Bagus Purihito.
Tadi sebelumnya ia mengatakan bahwa sejauh ini dalam satu hari sudah ada 10 kantong serpihan kecil.
Yang berisi serpihan-serpihan puing-puing pesawat.
Lalu ada 16.
Bongkahan puing besar pesawat Sriwijaya, dan dengan tambahan ini harusnya bertambah menjadi 17.
Lalu juga dalam satu hari ini ada 17 kantong jenazah yang dikumpulkan dari tim Basarnas.
Jadi dapat saya sampaikan juga dalam satu kantong jenazah ini tak berarti berisi satu jenazah, Yuda.
Jadi tidak isi kantong jenazah ini tidak berarti berisi satu jenazah utuh.
Dan selain itu juga ditemukan 5 pakaian di dalam laut yang dilakukan ataupun yang diselamatkan oleh penyelam.
Dan untuk tindak lanjut dari prosedurnya, Yuda, untuk puing-puing pesawat yang ditemukan.
Baik itu bongkahan serpihan maupun bukan besar.
Ini akan diserahkan ke pihak kantor.
KNKT.
Untuk dilakukan identifikasi dan juga dilakukan analisa terkait dengan kecelakaan pesawat Sriwijaya.
Lalu untuk kantong jenazah beserta juga pakaian.
Maka ini akan diserahkan ataupun akan diberikan ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Di mana nanti akan dilakukan identifikasi oleh tim DVI melalui antemortem dan juga postmortem yang sudah dikumpulkan di sana.
Ya Reza, kalau tadi Anda katakan ada KRI Cucur yang baru tiba.
Berarti ada penambahan armada lagi.
Lalu diharapkan dengan penamaan armada ini.
Apakah memang mampu mempercepat proses evakuasi pencarian?
Selain dari tim existing yang saat ini sudah ada, Reza.
Ya, Yuda, memang untuk mempercepat proses pencarian pesawat dan juga korban pesawat yang diduga jatuh.
Ini memang dari
Tim SAR gabungan mengoperasikan pencarian pada hari ini selama 24 jam non-stop.
Artinya meskipun saat ini sudah malam, maka pencarian ini terus dilakukan.
Namun bedanya ketika malam.
Memang yang proses pencarian ini dilakukan pembatasan dalam hal ini kapal-kapal yang memiliki sonar.
Ataupun yang memiliki kemampuan dalam hal ini remotely operated vehicle atau kapal ROV.
Ini digunakan untuk mencari.
Ataupun memetakan, mendeteksi dan juga memetakan letak dari black box yang saat ini masih dicari ataupun sudah ditemukan titiknya.
Namun akan diberi tanda koordinat untuk besok ini dilakukan penyelamatan oleh tim penyelam.
Namun untuk proses penyelaman sendiri untuk malam ini.
Memang saat ini berkurang drastis dibandingkan ketika siang lalu karena memang dalam hal ini faktor visibilitas.
Proses kedalaman di bawah laut ini memang dibandingkan ketika siang hari.
Pastinya ini tidak terlalu efektif.
Oleh karena itu pada malam ini yang difungsikan adalah kapal-kapal yang memiliki sonar dan juga kapal rof.
Untuk mendeteksi titik koordinat agar besok pagi para penyelam ini bisa langsung melakukan penyelamatan untuk mengambil dari black box.
Baik, Reza, terima kasih untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali, Reza.